Tadi sudah saya tuduh sembarangan. Saya minta maaf.
Baik, jangan ke mana-mana, tetap di Jalinan Cinta. Padahal dia kan
Nggak bisa menunggu lagi. Aku harus menemui. Ya, Fit. Kok hujan sih?
Udah, gua ambil payung dulu deh. Bentar ya. Udah, gue Nah, Evita perlu payung, Nak. Ya Allah, Evita. Ibu mau ajakin payung ya? Ibu sama-sama aja ya. Gak usah.
Silakan, ayo silakan. Ibu tolong pegangin sebentar ya. Ibu kok nangis? Enggak, Nak. Ini air hujan. Ya, ini air hujan, Nak. Ibu. Ibu mencintai kamu.
Evita tidak akan pernah berhenti mencintai kamu, Nak.